Sementara itu satu keluarga yang terdiri dari ayah, ibu, dan anak tewas mengenaskan di dalam rumahnya di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Diduga ketiganya tewas karena menghirup asap dari mesin genset.
Nenek korban histeris saat melihat anak menantu dan cucunya tewas mengenaskan di rumah kontrakan Kompleks Grand Kahuripan.
Kecamatan Kelapa Nunggal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Selasa petang.
Pasangan suami istri bernama Sariun dan Rika beserta anaknya Rabil Aditya ditemukan tewas dengan kondisi nyaris membusuk.
Penemuan jasad para korban ini berawal dari kecurigaan warga karena mencium bau menyengat dari rumah korban.
Sejumlah rekan kerja juga sempat mencari Sariun lantaran tak masuk kerja sejak Senin.
Polisi yang melakukan identifikasi tidak menemukan bekas penganiayaan di tubuh korban.
Ketiganya diperkirakan tewas sejak 2 hari lalu.
Warga menduga para korban tewas saat terlelap usai menyalakan mesin genset lantaran lokasi kompleks sempat mengalami pemadaman listrik bergilir.
Nyalain genset.
Nah, kemungkinan karena posisi sudah malam.
Genset itu dia nyalain, dia mungkin tertidur. Sampai lampu itu menyala.
Kemungkinan subuh ya, Mia. Kemungkinan subuh minyak baru menyala.
Tapi dalam posisi tertidur, pasti dia kan tidak tahu kapan itu lampu itu menyala.
Karena dia udah terlalu banyak menghisap udaranya genset.
Sebab sementara dugaan awalnya adalah kemungkinan adalah keracunan udara akibat genset.
Ketiga jasad korban langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Kramat Jati.
Kasus ini masih ditangani Polsek Klapanunggal.
Muhammad Juanda, Bogor.